Pemirsa, eksekusi Rumah Cagar Budaya.
Di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat.
Kamis siang berlangsung ricuh.
Pemilik rumah yang masih keluarga Muhammad Yamin.
Menolak eksekusi dan melawan.
Jurusita Pengadilan Jakarta Pusat.
Dihadang pihak keluarga pahlawan nasional.
Muhammad Yamin saat akan
Mengeksekusi rumah cagar budaya.
Yang terletak di Jalan Diponegoro 10.
Menteng, Jakarta Pusat pada
Yang akan melakukan eksekusi bahkan.
Ricuh dengan pemilik rumah. Dua orang.
Yang diduga menjadi provokator berhasil.
Diamankan. Beberapa anggota keluarga.
Pahlawan Nasional Muhammad Yamin sempat
Berunjuk rasa menentang aksi eksekusi.
Menurut jurusita Pengadilan.
Jakarta Pusat, eksekusi bangunan.
Seluas 1.600 meter tersebut.
Dilakukan setelah bangunan tersebut.
Telah dilelang oleh bank.